Gedang Sari berlari. Mengapa berlari gitu?
Sebenarnya berlari ini lebih ke bergegas gitu.
Bergegas berbuat sesuatu untuk mencapai cita-cita yang diinginkan oleh banyak anak Indonesia.
Dalam hal ini kan memang anak Indonesia gitu ya.
Nah, di sini pertama kali ada ide mengaudisi beberapa anak untuk dijadikan muse.
Itu karena selama 1 tahun kan di situ saya di SMK Negeri 2 Gedangsari maksudnya.
Di situ pada akhirnya saya kenal dengan beberapa siswa.
Paling tidak tahu tentang latar belakang mereka yang kayak.
Ada beberapa cerita dari mereka yang sepertinya sangat menarik untuk diangkat.

Dalam koleksi terbaru ini yang kemarin keluar di runway ada 90 look.
Buluhluk ini terdiri dari banyak sekali pilihan.
Lagi-lagi semuanya juga terinspirasi dari lima muse ini gitu.
Seperti kayak misalnya Amalia.
Amalia itu perempuan tapi dia tuh sporty gitu.
Kemudian ya dia nggak banyak ngomong gitu, tapi tegas yang kayak gitu.
Nah, makanya kan dalam koleksi terbaru juga.
Gedangsari Berlari sendiri lebih berwarna gitu loh.
Lebih berwarna, walaupun pasti ya masih dalam ranah warna warna yang biasa aku keluarkan.
Pasti warna hitam itu keluar gitu.
Tapi di sini motif-motifnya lebih ngepop gitu.
Motif-motifnya tuh lebih, kalau aku bilang sih lebih fun.
Ada motif daun pisang keluar, kemudian pisang, kemudian ada semut yang lagi gigit yang warnanya pink yang kayak gitu.
Maksudnya ini seperti ranah bermain.
Main di sisi yang lain gitu.
Itu bukan berarti harus bergandengan.
Tangan dengan orang yang sudah punya nama besar gitu.
Dari Genangsari Berlari sendiri seperti sudah ada pesan di mana bahwa ketika saya mengangkat anak-anak yang memang tidak bernama.
Dijadikan muse itu malah justru ada cerita baru yang aku bagi ke masyarakat dan juga di ranah industri fashion gitu.
Nah, tapi kalau ditanya siapa yang kira-kira ingin ajak berkolaborasi gitu.
Mungkin orang yang memang tidak ada di ranah fashion.